Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur.
Kita awali berita di segmen kedua ini dari Surabaya.
Demo ratusan buruh protes PHK massal di depan pabrik Spindo Jalan Mastrip.
Senin siang berakhir bentrok.
Sejumlah buruh mengalami luka-luka karena terkena pukulan polisi.
Dan digigit anjing.
Bentrok antara buruh dan polisi ini tak terhindarkan saat
Massa melakukan unjuk rasa dengan memblokir pintu masuk.
Pabrik PT Spindo di Jalan Mastrip, Surabaya.
Polisi langsung melakukan tindakan represif dengan memukul mundur.
Ratusan buruh yang berkumpul di depan pintu masuk.
Tak hanya memukul, polisi juga mengerahkan anjing K9.
Untuk membubarkan kerumunan massa.
Akibat kejadian ini sejumlah buruh mengalami luka-luka.
Terkena pukulan tongkat polisi.
Seorang buruh bahkan terluka akibat digigit anjing pelacak.
Dalam unjuk rasa ini, buruh menuntut PT Spindo.
Mempekerjakan kembali karyawan outsourcing.
Yang di PHK sepihak oleh manajemen.
Buruh juga meminta karyawan yang statusnya masih outsourcing.
Agar diangkat menjadi karyawan tetap.
Dinas Kota sudah mengeluarkan bahwasanya.
Kami adalah pekerja PT Sepindo.
Tapi mengapa pihak perusahaan tidak menjalankan?
Dan bahkan pihak kepolisian juga tidak melakukan penekanan.
Kepada perusahaan, tapi malah kepada kami.
Selain mengalami luka-luka, aksi demo juga menyebabkan.
Sejumlah kendaraan milik buruh rusak terkena pukulan tongkat polisi.
Wahyu Pratama, Surabaya.